Tatapannya Ibu Aini dan anak itu, Pak. Sepertinya dia mengenal saya, Pak. Apa mereka tahu sesuatu?
Mira, apa betul orang tadi yang bicara dengan mandor di tempat ayah kamu bekerja?
Iya benar, Tante.
Soalnya aku pernah lihat sendiri.
dia tuh lagi ngobrol sama mandor di tempat ayah
Di tempat ayahku kerja.
Tante ini, dia sebenarnya siapa sih, Tan?
Ada hubungannya sama suami tante.
Tante sendiri nggak tahu, Amira.
Orang itu memang kenal dengan suami tante.
Dia itu orang kepercayaannya Mas Prabu.
Kenapa kamu
Kamu mau bikin onar lagi?
Jangan macam-macam sama Prabu Wijaya kamu ya. Hah? Jangan macam-macam ya.
Macam-macam kamu ya.
Ya Allah, kenapa hati aku terasa pedih dengan kata-kata Tante Aini?
Padahal kan aku juga udah tahu kalau emang Pak Prabu yang nyuruh orang untuk bunuh ayah.
Apa sebenarnya dalam hati aku berharap kalau anggapanku terhadap Pak Prabu selama ini salah.
Karena aku juga nggak tahu kenapa belakangan ini.
Aku sangat tersentuh dengan perhatian kebaikan Pak Prabu.
Ya Allah, apa aku ini anak durhaka?
Aku gak apa-apa kok, Tante.
Tante ngerti perasaan kamu.
Kita nggak perlu bahas ini lagi ya.
Nanti biar Tante bantu tanya ke suami Tante tentang masalah ini.
Aku tidak boleh tinggal diam.
Aku harus mencari tahu apa benar Mas Prabu yang menyuruh orang untuk membunuh Mas Ihsan.
Kalau sampai benar Mas Prabu orangnya.
Aku benar-benar tidak bisa membayangkan kalau selama ini ternyata aku menikah dengan seorang pembunuh.
Apa? Jadi Aini dan Amira mengejar kamu?
Goblok kamu, Erlanda.
Loh, kenapa saya jadi goblok, Pak?
Kenapa tadi kamu itu makan di situ?
Yang mana saya tahu, Pak. Perut saya kan lapar, Pak.
Dan saya juga nggak tahu kenapa tiba-tiba Bu Aini dan anak itu makan di tempat itu.
Pak, tapi dari
Tatapannya Ibu Aini dan anak itu, Pak.
Sepertinya dia mengenal saya, Pak.
Apa mereka tahu sesuatu?

saya pecah d hyun

Ke sini untuk lapor ke
Mas Prabu.
dengan atau akan dia di baby worse
Ngapain orang?
Ini di sini, Mas?
Sial. Kenapa Aini bisa datang saat Erlanda ada di sini? Sekarang wajah Aini jadi curiga begitu.
Iya, tadi Pak Herlanda mengantarkan berkas data saya yang ketinggalan di kantor. Ayo, kamu langsung masuk saja. Saya.
Pak Erlangga, terima kasih ya. Ya. Mari, Bu.
Tugas presentasi aku mana ya, Man? Kayaknya ketinggalan di rumah deh, Man. Aduh, Non, ini DTB.
Kalau tugas grafis aku mana, Man? Kalau nggak salah sih terakhir aku belajar itu di taman belakang, Man. Kita
Harus pulang, Man. Non, non, ini tuh. Aku yang pegang aja ya. Makasih ya, Man. Aku nggak tahu harus kayak gimana tanpa
Kamu. Ya, makanya Non, kalau belajar harus lebih teliti dong, Non. Jangan ceroboh. Nanti kalau misalnya aku nggak
Bisa jagain Non, aku lagi pergi, nggak bisa jagain Non gimana? Emang.
Kamu mau ke mana, Man? Kamu mau kerja di tempat lain? Apa gara-gara kecerobohan aku jadi bikin kamu beban ya? Man, aku janji, Man. Mulai dari sekarang aku akan lebih mandiri lagi.
Ya, yang penting asal.
Aku janji aku pasti akan ada buat lo.
Dan aku juga udah janji sama diriku sendiri.
Kalau aku akan ngubur rapat-rapat rahasia soal tes DNA non itu.
Karena aku tahu semua itu hanya akan membuat Non sedih dan terluka.
Cukup aku aja yang mengetahuinya.
Tiap kali gue liat si Zahira,
Selalu aja bikin gue inget lagi sama hasil tes DNA itu.
Padahal kan gue udah yakin.
Kalau dia itu anak haramnya Tante Aini dan bapaknya Amira.
Dan gue juga udah ngebayangin.
Dia bakal dibuang sama papa dan gue bisa nyaksiin semua itu.
Gue kan akan jauh lebih bahagia karena dia ngilang dari hidup gue.
Tapi sayangnya, itu semua nggak akan pernah jadi kenyataan.
Dan sekarang dia malah nongol lagi depan gue.
Tapi buat ngobatin rasa kesel gue,
Gue bikin aja hidupnya susah.
Dan kali ini gue juga belum bikin ulah kan sama dia.
Mau jalan itu kan.

Udah deket.
Aduh, duh, sok akrab deh.
Ih, apaan sih?
Yang sok akrab siapa?
Kamu inget nggak kamu siapa?
Ya, yang tugasnya selalu nolongin aku.
Kaki aku udah mulai ngilu nih.
Bukan yang dari tadi ditolongin sih.
Kok jadi aku yang disalahin sih?
Kalau dari tadi pengen minta di papa ya bilang dong.
Kalau bisa besok-besok bawa kruk sendiri biar nggak nyusahin orang.
Iya, daripada ngambek yuk. Cepet. Aku tadi nggak.

Non, tadi aku cuma nggak mau Non jatuh.
Aku jadi nggak enak nanti orang kira.
Non pacaran sama pembantu.
Amira.
Kenapa sih lagi-lagi aku harus lihat kedekatan mereka berdua?
Dua.
Tolong jangan lepas tangan aku.
Aku butuh kamu sekarang.
Aku benar-benar butuh kamu sekarang.
Manja, lepasin tangan aku.
Kamu tolong ya bantu Rizky ke kelas.
Soalnya aku harus ke parkiran mobil.
Mobilnya belum diparkirin dengan benar soalnya.